Bukan gue yang bikin Keisha meninggal. Tapi sebetulnya gue orang yang bikin.
Saat ini Keisha terkubur dalam tanah. Keisha, Daddy yang bikin kamu meninggal, nak. Ya Allah, Keisha, kamu terbaring di dalam sana sendirian, nak. Maafin Daddy ya, sayang ya. Mending lo pergi dari sini, Mas. Gak ada gunanya juga lo di sini. Let's go. Lo juga nggak bisa kan hidupin Keisha.
Udah dikubur, udah puas kan? Pergi! Elsa. Elsa. Oke, let's go. Kita pergi. Pergi, Mbak! Elsa, udah stop, sayang. Percuma. Jangan begini, nak, istighfar. Sayang. Ibu Elsa, saya mohon maaf kalau saya harus ikut campur. Di sini tidak ada yang harus disalahkan karena Ibu Andin sendiri Stop. Ini kenapa sih semua ngebelain Mbak Andin? Jelas-jelas Keisha.

Menjelaskan ke Elsa. Elsa sedang emosi. Nggak akan bawa hasil apa-apa. Let's go. Pergi sama. Let's go, Randy. Kondisinya seperti ini, masih aja Elsa menyalahkan.
Sekarang alhamdulillah udah membaik kok. Udah, kamu gak usah khawatir ya. Pokoknya kita semua.
Akan melakukan yang terbaik untuk Catherine. Kamu ngapain buru-buru pulang sih?
Kamu mending pikirin deh keadaan kamu.
Pulihin dulu keadaan kamu.
Udah kamu tenang aja, pokoknya Catherine di sini aman sama aku ya.
Aku bakal selalu nungguin Catherine kok.
Ya, aku juga belum bisa jenguk kamu ke sana, enggak?
Ada korban anak kecil yang.
Kecelakaan dalam kejadian itu juga dan.
Dia kehilangan kedua orang tuanya.
Belum, aku belum tahu namanya sih.
Ya makanya nanti aku coba cari tahu lah.
Ya, sekarang sih kondisinya nggak apa-apa.
Ya aku kesian aja gitu loh.
Anak kecil kecelakaan.
Terus orang tuanya juga nggak ada.
Suster habis periksa anak itu ya?
Ada keluarganya yang bisa dihubungin nggak?
Menurut informasi dari kepolisian,
Kakek dan neneknya juga udah nggak ada, dok.
Kasian Naila, Dok.
Kemungkinan dia akan dipindahkan ke dinas sosial.
Karena tidak ada keluarganya yang merawatnya.
Jadi dia tinggal sebatang kara.
Gak ada keluarga lain lagi?
Kalau dokter Michelle.
Pengen lebih tahu.
Banyak bisa bicara dengan polisi.
Polisinya mungkin ada di lobi.
Memang seharusnya saya bicara dengan pihak kepolisian.
Terima kasih infonya ya.
Naila baik-baik aja kan?
Tadi pas kami periksa.
Dia masih tidur sih, Dok.
Tapi sejauh ini baik-baik aja kok, Dok.
Syukur kalau gitu.
Yaudah, terima kasih ya, Sus ya.
Ya, sama-sama, dok.
Kalau gitu kami permisi kerja dulu ya, Dok.
Ini kenapa jadi Elsa nyalahin aku ya, Maya?
Dia masih emosional, Din.
Dia masih emosi karena kehilangan.
Udah, kamu gak usah mikirin.
Ya tapi seharusnya gak nyalahin aku dong.
Aku jagain kok, aku ngelindungin dia.
Mama tahu, Ndin.
Kita semua tahu.
Randy, Mama, semua tahu.
Bahwa kamu melindungi Keisha dengan semampu kamu.
Ini sudah takdir.
Ini sudah putusan dari Allah.
kamu yang melindungi keisha dengan semampu kamu
Masih ada di sini.
Keisha yang harus pergi.
Siapa yang mau jadi kejadian kayak gini?
Aku pun juga gak mau, Ma.
Aku juga punya anak.
Aku tahu gimana rasanya kehilangan anak.
Kita semua di sini juga ngerasa kehilangan.
Kamu dengarkan mama baik baik.
Stop nyalahin diri kamu sendiri.
Bukan salah kamu.
Kamu jangan terpengaruh omongan Elsa.
Dia masih emosional.
Dia menyalahkan kamu.
Karena emang itu sifat dia.
Kamu harus ingat anak anak kamu.
Kamu masih ada Askara.
Kamu masih ada Reina.
Masih ada mama.
Masih ada semua yang di Pondok Pelita.
Mama gak suka kamu disalahkan seperti ini.
Dan kamu jangan pernah berpikiran bahwa ini kesalahan kamu.
Dan jangan pernah bilang kalau.
Mendingan kamu yang pergi.
Kamu ingat anak-anak kamu.
Kamu gak usah minta maaf, sayang.
Aku kebawa emosi pastinya.
Maaf, bukan maksud saya untuk mencampuri ini.
Betul yang dibilang Bu Rosa.
Tolong jangan dibawa ke hati ya, Bu.
Saya juga harus siap dengan ke depannya nanti gimana.
Pasti Elsa akan terus menerus akan menyalahkan saya.
Situasi ini gue manfaatin buat nutupin semuanya.
Gue akan manas-manasin Elsa terus.
Supaya dia terus salahin Andin.
Jadi gue aman.
Daddy yang salah dengan semua ini.
Tapi Daddy gak ingin dibenci sama mama kamu.
Karena udah bikin kamu celaka.
Jadi biar tante kamu yang jadi tersangkanya.
Bu Andin, Bu Rosa, sebentar ya.
pak reni ngapain sih ngejar gue
Pak Randy ngejar siapa, Ma? I don't know. Kayak kita, Ma.
Ricky, tunggu Ricky.
Saya udah lihat beberapa kali Anda seperti ini.
Apa maksud Anda?
Ini bukan urusan lo.
Dan jangan pernah ikut campur.
Anda dengar ya.
Saya juga lihat Anna malam itu di rumah sakit.
Apa yang Anda rencanain lagi?